Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pesta rakyat dalam rangka memperingati hari jadi ke-78 Provinsi Jawa Barat, West Java Festival.
Digelar selama 2 hari pada Sabtu dan Minggu 23 September.
Acara ini juga menjadi ajang pertunjukan pencapaian hasil kinerja Gubernur Jawa Barat.
Selama 5 tahun menjabat.
Apa nama bandara yang ada di Kota Bandung?
Ribuan warga Jawa Barat yang datang dari berbagai tempat.
Memenuhi area Gedung Sate dan lapangan Gasibu Kota Bandung.
Untuk menikmati berbagai kegiatan yang diselenggarakan di West Java Festival 2020.
Terdapat ratusan usaha mikro, kecil, dan menengah.
Yang menjual berbagai produk mulai dari kopi, teh, beragam macam kuliner.
Produk fashion, hingga produk kerajinan.
Acara yang digelar sejak hari Sabtu.
2 September mulai pukul 7 pagi ini.
Mampu menyedot animo warga, terutama mereka yang datang bersama keluarga.
Buat kami sekeluarga yang warga Bandung.
Sangat diberi antusias sekali dengan acara ini.
Karena kita diberi suatu kesenangan.
Suatu acara yang saya bisa membawa anak-anak saya.
Untuk bisa menikmati suasana Kota Bandung.
Terutama menikmati kuliner-kulinernya.
Dan budaya-budaya Kota Bandung yang ditampilkan di West Java Festival ini. Begitu.
Bukan hanya sebagai sarana bagi UMKM untuk menampilkan produk,
West Java Festival juga menunjukkan pencapaian organisasi perangkat daerah.
Di pemerintah Provinsi Jawa Barat melalui cara yang kreatif.
Setiap OPD menggelar acara di stand masing-masing.
Dan hal tersebut mampu menarik minat masyarakat.
Bagi Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil,
West Java Festival tahun ini sangat spesial.
Karena kegiatan ini bukan hanya sekadar pesta.
Rakyat yang menampilkan kegembiraan.
Namun juga merupakan bentuk laporan pertanggungjawaban.
Atas berbagai perubahan yang sudah dicapai pemerintah selama 5 tahun.
Sehingga Jawa Barat mampu menjadi provinsi terbaik di Indonesia.
Sebenarnya bukan perpisahan.
Ini adalah festival melaporkan pertanggungjawaban.
Kepada rakyat Jawa Barat 5 tahun.
Apa yang dikerjakan kan dalam bentuk secara kreatif gitu.
Kan pelaporan itu ada baca pidato.
Ada bikin seminar.
Nah, itu kan agak membosankan.
Nah itu makanya semua dinas bikin acara.
Dinas Pariwisata, ESDM, semua dalam bentuk kreativitas.
Karena khas Jawa Barat orangnya kreatif.
Jadi ini adalah festival melaporkan 5 tahun pertanggungjawaban.
Saya dan Pak UU bersama birokrasi Jawa Barat.
West Java Festival di hari kedua pada Minggu 3 September.
Dilanjutkan dengan karnaval budaya.
Yang digelar mulai dari kawasan bebas kendaraan.
Di Jalan Dago hingga kawasan Gedung Sate.
Kabupaten dan kota yang ada di Jawa Barat.
Menampilkan budaya ciri khas masing-masing.
Yang dipadukan dengan berbagai kostum serangga.
Yang menjadi tema dalam karnaval.
Kegiatan ini juga mampu menyedot antusiasme warga Jawa Barat.
Yang memadati area di sekitar jalur karnaval.
Sementara pada siang hingga malam hari,

menampilkan berbagai kata kata yang menarik
dan menarik dalam perkembangan perkembangan
dan menarik dalam perkembangan perkembangan
Sejumlah musisi ternama asal Jawa Barat.
Tampil dalam konser ini.
Mulai dari Doel Sumbang yang berkolaborasi dengan
Pas Band yang tampil dengan formasi spesial.

Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil pun turut hadir dalam acara konser ini.
Dan sekali lagi menyampaikan kata perpisahannya.
Kepada ribuan warga Jawa Barat.
Yang hadir memenuhi seisi Stadion Siliwangi.

sekali lagi terima kasih
Warga Jawa Barat.